Puluhan penumpang pesawat Qatar Airways yang mayoritas terdiri dari warga negara asing di Bandara Soekarno-Hatta pada Rabu pagi mengaku kesal dan kebingungan.
Pasalnya, mereka tidak bisa langsung melanjutkan perjalanan ke destinasi tujuan, baik menggunakan transportasi darat maupun udara.
Mereka dibawa dengan menggunakan bus ke hotel-hotel yang telah ditunjuk pemerintah untuk menjalani karantina selama 5 hari dan tes PCR ulang di sana.
Untuk WNI, biaya akomodasi dan tes ditanggung pemerintah. Sementara warga negara asing harus membayar secara mandiri.
No, we didn't knew because it happened 2 days ago and they didn't tell us.
Anything. So it's like surprise when you arrive, some people take you and say, "Oh, go in this bus."
You don't know for why, where, when, how many times, nothing. Kenapa kita harus dikarantina 5 hari padahal kita negatif? Dan kenapa WNA yang istrinya WNI harus bayar?
Sebelumnya pada Rabu dini hari, ratusan WNA asal Tiongkok tiba di Terminal 3 dan langsung dievakuasi.
Ke sejumlah hotel terdekat untuk menjalani karantina selama 5 hari ke depan.
Proses evakuasi sempat memanas ketika salah seorang WNA mencoba menolak permintaan petugas untuk segera masuk ke dalam mobil.
Dengan alasan ingin menunggu temannya terlebih dahulu, sehingga petugas bertindak tegas.
Mulai tanggal 1 hingga 14 Januari 2021, seluruh WNA dilarang masuk ke Indonesia.
Kecuali yang memiliki izin tinggal diplomatik, dinas, dan pemegang kartu izin tinggal sementara dan tetap.
Sementara WNI dari luar negeri tetap diperbolehkan masuk Indonesia.
Namun dengan protokol kesehatan ketat, membawa hasil tes PCR dan karantina selama 5 hari.
Kalau WNA itu pada tanggal 1 itu akan tidak diperbolehkan masuk ke Indonesia sampai tanggal
Tapi WNI dari luar negeri masih diperbolehkan masuk dan diberlakukan seperti yang tadi saya katakan.
Harus dilakukan RT-PCR 2 kali dan harus dilakukan karantina 5 hari.
Data dari Otoritas Bandara Soekarno-Hatta pada hari Rabu 31 Desember,
Terdapat 16 kedatangan internasional dengan estimasi 1.700 penumpang. Tim Liputan CNN Indonesia.